Diem. Nah, udah diem di situ. Sini.
Banyak lumpur begini kok.
Bilang udah mandi. Malu aja kamu banyak lumpur kayak gini. Kan tadi ibu lihat Tegal mandi sama kerbau. Apaan mandi sama kerbau?
Tadi Dogo lihat kerbau itu ada di sini. Dasar anak bandel, susah ya dibilangin. Udah, ayo sekarang.
Mandi. Biar otak kamu nggak ada kerbau-kerbau lagi. Ayo.
Awas, sekali lagi kamu bergentayangan di kampungku.
Aku tidak akan segan-segan mencincangmu.
Sri istriku, aku kangen pada anakku. Dogol, Bapak kangen sama kamu.
Wah, bulannya bagus banget.
Eh, ada kerbau di bolanya.
Bagus banget nih bulannya.
Namanya juga si Dogol.
Dogol tau nggak dogol? Biarin aja.
Tapi kasihan juga ya anak itu sejak ditinggal.
Kesian dia, lagian ini malah Jumat Kliwon yang ngomongnya serem-serem.
Ngapain kamu, Gol? Malam-malam gini masih di luar.
Itu lagi ngeliat bulan.
Tuh ada kerbaunya tuh.
Mana ada sih kerbau naik-naik ke bulan.
Itu.
Kerbaunya ada.
Kerbau itu ada di sawah tuh.
Sawahnya Wawi.
Itu lihat dulu, ada kerbau itu.
Ada kerbau itu.
Ada.
Kerbau itu.
Loh, kok takut?
Orang bulan indah begitu takut.
lihat tuh siapa yang menikuku banget ya
Thank you.
Eh, lihat tuh.
Lihat nih teman-teman.
Kerbauku sangat kuat ternyata.
Kerbau, gedebong kali.
Teman-teman, naik di punggung kerbauku asik kok.
Aku nggak mau.
Ada apa toh itu rame-rame?
Ibu nggak tahu apa?
Bikin geger orang sekampung aja.
Ayo, ayo, ayo. Bentar dong, Bu.
Mandi, diem. Nah, udah diem di situ. Sini. Kan Dobel udah mandi, Bu. Kenapa dimandiin lagi? Apaan?
Banyak lumpur begini kok dibilang udah mandi. Malu aja kamu banyak lumpur kayak gini. Kan tadi ibu lihat Togol mandi sama kerbau.
Mandi sama kerbau.
Awas kamu sekali lagi seperti ini. Dihukum nanti. Ngerti nggak?
Kau pun akan seperti kerbau itu. Tinggal tunggu waktunya saja. Hahaha.
Jangan, Tuan. Saya masih ingin jadi manusia. Saya mohon, Tuan Naga. Apa katamu? Mau
Kembali jadi manusia? Mimpi kamu. Asal kamu tahu, kamu akan selama-lamanya.
Menjadi kerbau.
Buru dong, bos udah lapar nih. Buru. Ih, buru. Gini dong.
Gini dong. Masuk ke mentah. Pisang ginian mah mentah. Metik pisang aja mentah. Aduh, payah.
Amat sih lu, Dogol. Ambil tuh atasnya. Atasnya ambil. Cepet. Dogol. Ih, ampun dah, Dogol.
Monyet lagi mau metik.
iya pergi kalian hai berjalan jalan aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh
Kan udah aku bilang berapa kali, kamu tuh jangan mau kalau misalnya suruh-suruh sama mereka.
Kamu tuh bandel banget ya kalau dibilangin.
Loh, teman-temanku ke mana?
Temen? Temen apa?
Kalau yang hanya bisa bikin kamu sakit sampai merosot dari pohon pisang.
Apa itu yang namanya teman?
Tadi mereka janji mau bikin pisang goreng, terus.
Terus anak-anak bandel itu menyuruh kamu naik ke pohon pisang.
Terus kamu dikatain monyet, terus kamu senang gitu, ha?
Oh, kok kamu marah sih?
Habisnya kamu tuh bandel banget kalau dibilangin.
Emangnya Dogol bodoh ya?
Bukan. Maksud aku bukan kayak gitu.
Maksud aku biar kamu tahu mana teman yang baik dan mana teman yang cuma bisa ngejahatin kamu doang.
Jadi temen yang tadi itu jahat-jahat dan bandel-bandel.
Iya. Terus kamu tahu nggak teman yang baik itu seperti apa?
Ya, teman yang baik itu seperti.
Ya ampun, Dogol, kamu ngapain bolak-balik cari kayu bawa jinjingan lagi?
Masak telur buat mereka.
Jangan curang lo, Mei.
Apa? Buat mereka.
Ya ampun Dogol, kamu ngapain sih ngasih telur-telur kamu buat mereka?
Habisnya mereka mau, ya udah Dogol kasih.
Gak usah. Gogol, kamu mau aja ya dibegoin sama mereka.
Udah deh, sekarang kamu ikut aku ke sungai. Cepetan.
Tapi mereka mau telur-telur ini.
Kamu tuh kelewatan banget ya. Kamu tau nggak? Dari tadi tuh aku lari ke sana kemari, aku mencari kamu.
Aku takut kamu kenapa-napa.
Teman yang baik itu seperti kamu, Murni.